Aku ya, Mas? Apa kurangnya aku dibanding dia, Mas?
Aku ini sehat bugar, Mas.
Tapi kamu malah tergila-gila sama perempuan penyakitan kayak Dewi.
Dari mana kamu tahu soal sakitnya Dewi?
Kenapa? Kamu shock kalau aku tahu? Hah?
Abi pulang dulu ya.
Tante Dewi di sini aja dulu.
Soalnya Tante Dewi harus banyak istirahat.
Jangan bilang ke mama.
Pokoknya bilang aja.
Saya baik-baik aja.
Gak apa-apa lagian.
Bobby juga tahu soal kondisi kamu.
Jadi Bobby pasti akan bisa jaga di sana.
aku.
dan boy tengah juga
aku udahaptif lebih jauh
jangan pakai kondisinya tante
Ibu, Pak Dokter.
Mama.
Dewi itu lagi kabur, Ma.
Terus dibawa ke rumah sakit, katanya sih sakit.
Tapi aku gak yakin.
Paling juga dia pura-pura.
Pokoknya nggak ada yang boleh tahu.
Aku yang sabotase mobil mama.
Gara-gara harus mulai bayar pengacara.
Aku terpaksa harus jual mobil.
Jangan bilang dia lagi berduaan sama Mas Fahri.
Kamu harus cerita ke banyak orang.
Sama penyakit aku ini.
Ini demi kebaikan kamu.
Demi penyembuhan kamu.
Untuk ngelawan penyakit ini.
Penyakit kanker kamu ini.
Itu bukan sebuah perang yang kamu lakukan sendiri.
Kamu harus tahu.
Kalau semua penderita kanker itu butuh dukungan dari keluarganya.
Dari orang-orang yang
Aku cuma gak mau ngerepotin banyak orang.
Justru kamu ngerepotin orang kalau kamu gak cerita.
Kalau kamu nutup nutupin semua ini.
Banyak orang yang mau bantu kamu.
Dan kamu butuh bantuan dari mereka.
Jadi aku berharap Dewi kamu mau keluar dari rumah Bu Retno.
Aku gak mau ngambil resiko kamu.
Ada di sana terus.

Karena di sana ada Nisa.
Dan aku khawatir.
Soal keselamatan kamu di sana.
Keluar dari rumah Bu Retno.
Kok gemeteran gitu?
Mama gak demam kok.
Kenapa sih mama kayak ketakutan gini?
Apa mama takut sama aku ya?
Kalau mama takut sama aku.
Berarti mama tahu dong aku pelakunya.
Kenapa malah dibuang?
Sakit, jadi tolong.
Serah Mama deh.
Kalau gitu prakteknya kapan?
Kayaknya besok deh, Bu.
Itu juga belum tentu beliau praktek.
Semalam kan Dokter Fahri yang jagain istrinya.
Iya, di IGD.
Sampai masuk ruang rawat.
Yaudah Bu, kalau gitu kami permisi dulu ya, Bu.
Eh, tau gak, dokter Fahri itu so sweet banget loh.
Dia yang suapin istrinya.
Udah gitu pas lagi sendirian dia kayak mau nangis gitu.
Beruntung banget ya istrinya Dokter Fahri.
Tapi kasihan dokter Fahrinya pasti terpukul banget.
Ya pastilah, kan istrinya kena kanker.
Iya, kasihan banget ya.
Kamu masih mau makan?
Tapi kamu harus habisin ya. Tinggal dikit aja.
Nanti aku habisin sendiri.
Aku sejujurnya kepikiran Mama Retno.
Gimana keadaan dia di sana ya?
Aku yang sulit memahami pemikiran kamu, Dewi.
Di keadaan kamu yang masih sakit begini, kamu justru mikirin orang lain.
Ya, ada hebatnya.
Ya jaga diri juga dong.
Ngapain kamu di sini, Reva?
Nggak tahu diri ya kamu.
Kamu nyusahin Mas Fari.
Perempuan penyakitan kayak kamu.
Kamu berharap ke Mas Fari, laki-laki yang bugar dan sempurna kayak gini?
Kamu itu harusnya sadar ya, Dewi.
Kamu itu nggak pantas untuk Mas Fahri.
No, Reva, udah, stop.
Udah, Mas, gak apa-apa.
Dewi, ini dia harus dilawan. Udah, Reva.
Kamu gak pantas ngomong seperti itu di depan pasien.
Mas, kamu tuh gak adil sama aku ya, Mas.
Apa kurangnya aku dibanding dia, Mas?
Aku ini sehat bugar, Mas.
Tapi kamu malah tergila-gila sama perempuan penyakitan kayak Dewi.
Dari mana kamu tahu soal sakitnya Dewi?
Kenapa? Kamu shock kalau aku tahu?
aku sudah selesai
aku sudah selesai